Dan saat ini sudah bergabung bersama kami ada Wakil Ketua Umum Kadin Indonesia Bidang Hubungan Internasional, Shinta Kamdani.
Sudah kurang dari 2 minggu setelah Trump dilantik, apa dengan program proteksionisme Trump saat ini, apa dampaknya bagi ekspor dalam negeri?
Ya, jadi mungkin saat ini kita belum melihat dampak langsung ya.
Jadi kalau kita lihat kan memang total perdagangan Indonesia Amerika sekitar 24 miliar US dollar.
Jadi itu nomor 4 ya. Jadi mitra dagang nomor 4 Amerika untuk Indonesia dan kita masih surplus gitu.
Jadi sementara ini mungkin policy Trump untuk mau menjadi proteksionisme ini belum benar-benar terrealisir.
Ini baru berupa satu wacana kampanye yang sudah dia lontarkan.
Walaupun kemarin yang sangat menarik adalah bahwa dia mengeluarkan Amerika dari TPP, Trans-Pacific Partnership.
Itu yang mungkin menjadi satu patokan, wah dia serius kelihatannya mau melakukan ini gitu ya.
Tapi mungkin dampak buat ekspor Indonesia saat ini itu belum begitu kelihatan.
Tapi nantinya tentu saja dengan implementasi bahwa Trump juga keluar dari TPP, sebenarnya itu ada juga ada advantage ya, ada kelebihan buat Indonesia.
Saya lihat memang efeknya mungkin tidak langsung, tapi melalui beberapa partner dagang kita juga yang besar lainnya, yaitu Tiongkok.
Sebesar apa bisa dampaknya jika Tiongkok terkena dari dampak Trump ini terhadap kita?
Ya, jadi mungkin kalau kita lihat Trump sudah mengatakan beberapa kali bahwa dia akan menaikkan tarif ya untuk produk-produk import dari Tiongkok.
Kalau kita lihat ini salah satu yang paling besar.
Amerika itu mengimpor sekitar 2,9.

Jadi it's a big market untuk negara-negara, terutama untuk Tiongkok.
Jadi jelas kalau Tiongkok nanti ada penurunan dari segi import.
Jadi keran importnya dimatikan oleh Amerika, tentu saja itu nanti akan berdampak juga terhadap Indonesia gitu kan.
Karena kan Indonesia dan Tiongkok sendiri perdagangannya kan tinggi sekali ya, paling besar, mitra paling besar.
apakah dengan peralihan itu berarti tiongkok akan menjadi sebuah negara yang lebih besar
Berarti produk yang tadinya diekspor ke Amerika akan dialihkan ke beberapa negara lainnya, contohnya Indonesia begitu.
Saya rasa bahwa akan ada overflown product ya, bahwa nantinya bisa kemudian China memberi, Tiongkok mengeluarkan policy untuk mengkompensasikan produk.
Yang tadinya diekspor ke Amerika itu bisa saja.
Tapi yang kita harus perhatikan lebih dampak jangka panjangnya.

Dan ini bagaimana nanti kaitannya dengan hubungan kalau memang Amerika akan menurunkan importnya dari Tiongkok.
Dalam skema jika ada banjir kembali produk-produk yang kita impor, apakah yang bisa kita lakukan, apakah industri di tanah air sendiri
Produksi di tanah air ini sudah mampu bersaing dengan datangnya kembali impor-impor yang baru?
Iya, jadi ini yang sedang kita lakukan ya.
Sebenarnya salah satu yang paling penting adalah kita sendiri punya niche competitiveness dan daya saing untuk produk-produk Indonesia sendiri.
Makanya kita kan sekarang sedang mengadakan namanya industrialisasi ya.
Bagaimana caranya bahwa kita produk-produk dalam negeri kita ini juga bisa bermain dan bersaing.
Nah, yang menariknya kalau kita bicara specifically on TPP, sebenarnya kan Vietnam, Malaysia itu kan sudah masuk TPP.
Dan dua produk terbesar Indonesia yang diekspor ke Amerika, yaitu tekstil dan kelapa sawit, ya, itu bersaing dengan Vietnam dan Malaysia.
Jadi kalau Amerika keluar dari TPP berarti level playing field Indonesia, Vietnam dan ini jadi sama kan.
Jadi saat ini di mana Indonesia bersaing dengan Vietnam untuk mengekspor produk tekstilnya ke Amerika, sekarang kini bisa sama kembali gitu.
Jadi tidak ada prioritas tarif untuk produk-produk Vietnam yang diekspor.
Jadi ini menjadi opportunity juga untuk kita.
Advantage untuk Indonesia. Jadi ini yang kemudian kita harus tegakkan.
Bagaimana kita kemudian bisa mempunyai hubungan bilateral yang lebih kuat dengan Amerika sehingga ekspor tekstil maupun kelapa sawit kita akan bisa lebih besar.
Baik, jika kita bicara soal vulnerability di regional, apakah Indonesia lebih diuntungkan atau lebih vulnerable daripada negara lain di Asia?
Saya rasa pada dasarnya semua pasti akan lebih vulnerable ya.
Saya rasa tidak ada yang mengatakan oh satu negara kita pasti yang paling diuntungkan dengan nantinya Amerika lebih proteksionis.
Jelas-jelas Amerika nanti akan lebih mendorong juga bahwa perusahaan-perusahaan Amerika sendiri untuk lebih fokus di dalam negerinya.
Jadi memproduksi di dalam negeri Amerika.
Dan ini jelas akan berimbas dari segi investasi Amerika di negara-negara lain termasuk di Indonesia.
Jadi ini harus kita perhatikan.
dengan repatriasi perusahaan
Pajak insentif yang diberikan Trump nantinya untuk perusahaan Amerika.
Saya rasa itu sudah luar biasa ya.
Jadi nantinya ini apakah ini benar-benar akan terjadi?
Bahwa nanti mereka akan lebih fokus ke sana.
Dan sekarang Trump sudah mengatakan bahwa produk-produk yang diproduksi di luar negeri oleh perusahaan Amerika itu akan dikenakan tarif yang jauh lebih tinggi kalau dia mengekspor ke Amerika.
Nah, ini pasti akan berdampak.
Dan jika kita lihat, kita review sebelum terpilihnya Trump misalnya.
Arus dagang Indonesia dengan negara lain itu seperti apa selama satu tahun ini?
Sebenarnya kan ekspor kita memang agak.
Tapi Amerika itu kalau saya bilang di tempat posisi keempat ini cukup stabil lah ya.
Jadi ada naik turun sedikit.
Terakhir ya semua juga turun.
Tapi menurut saya memang kita juga belum optimal dengan Amerika.
Jadi yang kita mesti lihat adalah sebenarnya bagaimana.
Dengan kesempatan ini.
Apakah kita ada opportunity untuk lebih menaikkan gitu loh posisi kita dengan Amerika.
Dan itu hanya bisa dilakukan secara bilateral kalau pada saat ini.
Walaupun kita ada AEC, ASEAN ini kita juga anggap sebagai pasar tersendiri ya.
Tapi dalam hal kaitan dengan Amerika, saya rasa Amerika akan mau melihat lebih bilateral.
Jadi one on one dengan negara masing-masing.
Oke, apakah ada pasar-pasar baru yang akan dijajaki oleh Indonesia mungkin?
Jadi saat ini Indonesia sudah masuk ke namanya non traditional market.
Tentu saja seperti pasar Timur Tengah, pasar Afrika.
Itu pasar-pasar yang di luar Amerika dan Eropa yang sudah biasa ini mulai kita buka gitu.
Jadi saya rasa apa?
Produk-produk halal kita juga sudah mulai masuk ke Tiongkok dan segala.
Jadi ini memang saya pikir suatu opportunity base ya.
Kita mesti lihat pasar-pasar mana nih yang di luar pasar tradisional yang bisa kita masuki juga gitu.
Jadi kita nggak bisa hanya tergantung kepada pasar besar seperti Amerika.
Baik, Presiden Trump juga sempat mengatakan ke Joko Widodo bahwa akan juga tetap berbisnis bahkan di tanah air juga gitu.
Apakah sejauh ini Kadin sudah menerima ada informasi bahwa ia akan menjajaki beberapa bisnis di tahap-tahap awal ini?
Belum ya, tapi kalau saya lihat pada dasarnya kan Trump ini juga seorang pengusaha.
Dan kalau kita lihat kabinet Amerika yang baru ini banyak latar belakang pengusahanya tuh besar sekali gitu.
Ada Goldman Sachs dan juga ada Exxon. Apakah ini sektor-sektor yang akan di?
Saya rasa bukan sektornya saja, tapi prinsipnya bahwa sebagai latar belakang pengusaha mereka akan lihat apa yang terbaik gitu kan.
Untuk bisa meningkatkan ekonomi mereka.
Jadi saya pikir ini apa yang bisa di propose oleh Indonesia sendiri untuk kita bisa kemudian bermitra dengan Amerika lebih lanjut.
Saya rasa ini yang strategi yang harus disiapkan oleh pemerintah.
Apakah dari pihak Kadin Indonesia sudah ada proposal mungkin terhadap?
Jadi saat ini posisinya semua masih kebanyakan wait and see ya, tentu saja.
Tapi kita sedang menganalisa lebih banyak terutama mengenai posisi TPP ini.
Karena TPP walaupun Amerika keluar, kelihatannya nih Australia itu, Kanada, Jepang masih mau continue dengan TPP.
Nah, ini membuat menarik, dia mau mengajak negara seperti Indonesia, seperti China dan India.
Untuk masuk gitu.
Nanti ini kita kan harus melihat posisi apakah ini sesuatu yang akan kita minati untuk mau berlanjut gitu tanpa Amerika.
Apakah itu memungkinkan, even possible?
Jadi ini semua yang harus kita persiapkan ya, analisa dan dampak apa lebih lanjutnya.
Kalau andaikan kita masih ingin masuk TPP, sektor apa yang mungkin kita akan jajaki pertama?
Sebenarnya yang paling penting buat ini tidak hanya soal TPP ya, tapi dengan EU CEPA juga sedang kita lakukan.
Memang sektor padat karya ini sangat besar ya. Jadi kalau kita lihat seperti tekstil, sepatu ya.
Jadi saat ini Vietnam ini menjadi salah satu apa namanya kompetitor kita yang. Nah.
Jadi ini yang kita harus perhatikan bahwa bagaimana ekonomi seperti Vietnam bisa mengalahkan Indonesia.
Kita sudah mulai ketinggalan gitu. Jadi kita harus fight gitu. Jangan sampai nanti kita ketinggalan lebih jauh.
Jadi ini yang mungkin kita persiapkan ya.
Sektor-sektor padat karya kita yang selama ini mempunyai pasar ekspor yang sangat besar.
Jangan sampai kita tertinggal gitu.
Tapi tentu saja dengan Amerika sendiri banyak sektor yang saat ini kita sedang jajaki gitu.
Jadi apa namanya, seperti sektor juga ekonomi kreatif ya.
Seperti perfilman contohnya saat ini Amerika kan sedang, karena kita sudah mulai buka daftar negatif investasi.
Jadi itu Amerika juga sedang melihat gitu.
kalau untuk seperti sektor kreatif gitu

Apakah mereka bisa investasi lebih jauh di Indonesia?
Jadi sebenarnya kalau kita melihat dari segi perdagangan sendiri mungkin lebih banyak tergantung negaranya.
Tapi saya rasa sektor padat karya ini tetap kita akan prioritaskan juga.
Tapi kalau dari segi investasi memang banyak opportunity baru yang kemudian timbul.
Jadi kita bicara soal padat karya, apakah saat beberapa tahun lalu kita bersaing dengan Thailand gitu.
Tapi sekarang Thailand ternyata jauh lebih efisien daripada kita.
Kalau Thailand itu lebih banyak di otomotifnya ya.
Sebenarnya yang saat ini kita paling khawatirkan kalau dari padat karya dari segi tekstil dan sepatu itu Vietnam sebenarnya. Vietnam.
Tapi Vietnam ini negara yang menurut kami tadinya agak tertinggal, sekarang bisa melalui lebih daripada Indonesia.
Jadi itu yang sebenarnya lebih kita perhatikan.
Kalau Thailand itu sebenarnya kekuatannya di produk-produk agriculture-nya juga.
Dan ini sesuatu yang kita juga sedang perhatikan.
Apakah produk buah-buahan tropis kita, produk-produk agriculture terutama sawit ya.
Jadi sawit kita kan produser yang paling Indonesia termasuk yang paling besar ya untuk sawit.
Ini bagaimana kita bisa lebih majukan.
Jadi memang ini juga satu produk komoditas kelapa sawit yang kita sekarang sedang fokuskan juga.
Jadi jika bisa saya simpulkan.
Memang efeknya ini tidak langsung.
Tapi secara tidak langsung juga masih tetap bisa memberikan dampak yang cukup besar gitu kepada ekspor kita.
Dan kita harap bahwa proteksionisme Trump masih bisa membangkitkan ekspor negara.
Dan justru bisa mengambil kesempatannya ini ya dari keluarnya Trump dari TPP.
Terima kasih Ibu Shinta Kamdani atas kehadirannya bersama kami di CNN Indonesia Business.